Pengalaman yang gak akan saya lupakan.
Saya dulu waktu sekolah pernah ketabrak beca.
Yang saya mau tahu bukan pengalaman kayak gitu.
Maaf, saya dulu kerja di bangunan, tukang aduk.
Jadi pegawai tata usaha?
Ditinggal di parkiran taman.
Tadi Sapira ada yang menyulik, Om.
Saya juga nggak tahu.
Badannya besar-besar.
Kamu lihat orang yang dia bilang mau nyulik kamu?
Ini tadi baru sampai.
Dikasih tahu ada penculik.
Terus langsung diantar pulang sama Roy.
Sekarang balik lagi.
Kalau nanti penculiknya masih ada gimana?
Mereka pasti tahunya.
Kamu sudah pergi.
Mau ke mana lagi?
Ngambil motor si Neng di parkiran taman.
Kok motornya ada di taman?
Tadi si Neng buru-buru, motornya ketinggalan.
Jalan.
tidak ada motornya di taman

Kita
tidak ada motornya di taman

Kamu sama Murad.
Tadi mengawasi Safira.
Terus Safira pergi sama pacarnya.
Tugas kalian selesai.
Kang Mus tahu kita gagal.
Kayaknya Kang Mus marah.
Katanya tugas kita selesai.
Saya barusan ada yang royok.
Dikeroyok anak buahnya Darman.
Anak buah saya dihabisi satu persatu sama anak buah kamu.
Bukan atas perintah saya.
Saya berangkat dulu.
Ya.
saya berangkat ke sana
saya berangkat ke sana
saya berangkat dulu
Latar belakang pacar Safira.
Tapi waktu tadi kita melakukan pengawasan.
Safira tahu-tahu dibawa pergi sama pacarnya.
Kamu gak usah lagi ikut ke rumah aku.
Nanti Bapak banyak nanya.
Gimana Kang Mus tahu kalau kamu lagi ngawasin Sapira?
Terus Safira malah pergi sama pacarnya.
Sapira lihat kamu sama Kang Murad.
Kok Kang Mus bisa tahu?
Saya nggak tahu.
Cep, daripada kamu banyak nanya.
Mendingan nawarin kopi.
Kang Murad mau kopi?
Aku udah milih beberapa.
Desain buat referensi.
Buat jadi referensi atau buat ditiru?
Dibedain aja sedikit, gak bener-bener sama.
Terus pilihan bahan sama motifnya juga beda.
Jadi kalau direndengin, dijejerin, dibandingin.
Nanti jadinya beda.
Terus Teteh mau buka toko atau mau titip ke orang lain?
Oh iya. Teteh bukannya diminta bantuan lagi buat jualan kicimpring secara online?
Iya, nanti di sana ada karyawan yang ngurusin itu.
Aku cuma bantu ngarahin aja.
Orangnya udah ada?
Katanya udah, tapi belum datang.
Dia nggak bisa datang hari ini karena sakit perut.
Lagi dapat katanya hari pertama.
Besok berarti hari kedua.
Maksud saya, besok dia bisa datang atau enggak?
Kalau orangnya belum ada, aku ada temen yang butuh kerjaan.
Maaf, saya bertamunya kelamaan.
Iya, tapi lain kali jangan.
Kalau yang kemarin Kang Cecep bilang itu nggak jadi atau ditolak, nanti aku kabarin kamu.
Saya barusan di rumah Regina.
Kamu disuruh masuk atau diusir?
Suruh masuk atuh, dibuatin kopi.
Terus ngobrol sampai setengah hari.
Hah? Setengah hari?
Kenapa nggak nginep aja sekalian?
Siang ini saya selaku wakil komandan akan menginterview kalian untuk memastikan kelayakan kalian menjadi petugas parkir di bawah komando kami.
Saya perlu tahu kalian siapa dan pengalaman kalian apa.
Pengalaman yang gak akan saya lupakan.
Saya dulu waktu sekolah pernah ketabrak beca.
Yang saya mau tahu bukan pengalaman kayak gitu.
Maaf, saya dulu kerja di bangunan, tukang aduk.
Jadi pegawai tata usaha?
Lain kali nyebutnya cleaning service dulu.
Kalau ditanya di mana, baru di kampus.
Di perusahaan asing.
Sekarang udah enggak?
Keluar atau dipecat?
Pegawainya payah, hampir semua orang asing.
Terus hampir semua susah kalau ngomong bahasa Indonesia.
Jam kerja kalian dari jam 7 pagi sampai jam 5 sore.
Siang, selama 1 jam kalian boleh.